Berkaitan dengan taksi dan ojek.
Di sini ada perwakilan dari Menko Info, KSP, Depnaker, juga dari koperasi. Ya.
Rekan-rekan sekalian, kita memang ingin menyampaikan bahwasanya.
Beberapa waktu yang lalu ada pertemuan di KSP pada 28 Maret.
Dipimpin oleh Pak Muldoko, Kepala Kantor.
Jadi pertemuan KSP tanggal 28 Maret yang lalu itu dihadiri oleh Pak Muldoko sendiri.
Saya, Menhub dan Menkominfo, juga ada perwakilan dari Menteri Tenaga Kerja dan Transmigrasi.
Di sana disampaikan bahwasanya kita menerima beberapa.
Hal-hal berkaitan dengan usulan-usulan dalam upaya memberikan masukan pada PM 101.
Oleh karenanya kita sedang mempelajari.
Dan dalam waktu dekat ini akan kita koordinasikan kembali dengan stakeholder.
Khususnya berkaitan dua hal.
Yang pertama adalah berkaitan dengan.
Berubahnya aplikator itu menjadi tes perusahaan transportasi. Yang kedua adalah memberi kesempatan kepada driver.
Langsung berhubungan dengan perusahaan.
kita tetap memberikan eksistensi badan usaha atau kompetensi

Berkaitan dengan itu.
PM 108 itu tetap berlaku menjadi satu-satunya payung hukum.
Untuk memberikan legitimasi bagi driver online dalam melaksanakan operasional.
Berarti tidak ada pencabutan.
Pembekuan, pembatalan atau penundaan.
Dalam implementasinya kita akan mengakomodir beberapa hal yang menjadi masukan.
Selama ini aplikator menerima langsung pengemudi.
Yang seharusnya melalui badan hukum.
Sehingga aplikator sebagai perusahaan transportasi.
Nantinya bisa berhubungan langsung dengan pengemudi atau sebaliknya.
Untuk badan hukum yang seperti saya sampaikan tadi.
Yang sudah memayungi beberapa pengemudi online.
Kita akan berikan ruang.
Agar itu tetap berlangsung.
Nah, oleh karenanya kita dalam waktu dekat ini akan membuat satu FGD.
Di mana internally kami sudah membahas kemungkinan-kemungkinan yang akan kita aplikasikan.
Stakeholder juga pengamat akan memberikan masukan.
Berkaitan dengan ojek online.
Seperti amanat yang waktu itu oleh Bapak Presiden diberikan pada KSP.
Maka Kementerian Perhubungan bersama-sama KSP, bersama-sama Menkominfo.
Hanya memediasi agar para saudara-saudara kita dari ojek online itu.
Untuk melakukan kegiatan.
Berdiskusi tentang penetapan hal-hal yang diinginkan.
Di luar itu, kami Kementerian Perhubungan memberikan state klarifikasi.
Berkaitan dengan pernyataan bahwa ada inisiatif untuk menjadikan policy.
Semua masyarakat di luar Jakarta itu masuk ke Jakarta harus bayar.
Kami nyatakan itu tidak dan belum dilaksanakan.
Yang akan kita lakukan adalah kita menginisiasi, mendorong Pemda DKI untuk melaksanakan ERP.
Sekali lagi ERP.
Harapannya itu bisa menjadi alternatif bagi pihak-pihak tertentu.
Tapi tidak membatasi semua warga di luar Jakarta.
Untuk masuk dan berbayar.
Berbayar itu hanya pada jalan-jalan yang tertentu.
Itu mungkin dari saya, mungkin pertama kali.
Inko Inpu kalau ada yang ditambahkan.
Dari Debakel? Dari koperasi?
Sementara itu Pak Dirjen, mau tambah?
Ya, baik. Dari rekan-rekan media mungkin ada yang mau bertanya.
Kami tiga penanya pertama mungkin.
Baik, yang pertama, dari mana? Sebutkan nama dan hariannya.
Terima kasih, Pak. Saya Anita dari Wall Street Journal.
Pak, jadi keputusan atau update dari setelah pertemuan di KSP itu apa, Pak?
Setelah apakah karena waktu itu Bapak menyampaikan mudah-mudahan hari Senin sudah ada keputusan ya Pak.
Dari kesepakatan dari dua perusahaan aplikasi ini.
Nah, jadi apakah sudah ada ketentuan tarif baru atau bagaimana?
Kemudian Pak Budi juga menyampaikan kalau tidak salah di beberapa media online saya baca.
Soal menginginkan mereka mendaftar dulu menjadi perusahaan transportasi yang akhirnya nanti bisa sehingga bisa memungkinkan untuk mengatur tarifnya.
Nah, itu seperti apa, Pak?
Untuk yang ketiga, karena Pak Presiden sendiri juga acknowledge gitu ya Pak ya, bahwa ada permasalahan di terutama kesejahteraan di roda 2.
Apakah nantinya akan mengarah juga kepada perubahan undang-undang atau bagaimana, Pak?
Sehingga akan diakui bahwa ini adalah moda transportasi gitu, Pak.
Ya.
Selamat siang Pak, Cindy dari Reuters Pak.
Hanya ingin menegaskan saja. Jadi.
Untuk ride hailing apps ini apakah akan tetap
akan tetap berarti akan disebut
Sebagai perusahaan transportasi ya Pak.
Apakah masih tetap disebut
Perusahaan transportasi aja, Pak.
Dan yang kedua.
Penegasan aja untuk.
Grab sama Uber.
Kan sekarang kan untuk bisnisnya.
Sendiri kan udah mulai.
Menyatu di Asia Tenggara.
Dari pemerintah sendiri ada gak sih, Pak?
Aturan khusus mengenai.
Ini tidak mendominasi di Indonesia.
Terima kasih banyak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya Dian dari Koran Harian Nasional.
Ada beberapa pertanyaan, Pak, terkait dengan.
Penjelasan Bapak tadi.
Yang pertama, mungkin tadi sudah disinggung juga.
Sama teman kita dari Reuters.
Soal undang-undang untuk roda dua.
Apakah memang Kementerian Perhubungan bersama DPR?
Ada rencana untuk
Merevisi atau memasukkan roda dua.
Ini sebagai angkutan.
Lalu selanjutnya bagaimana jika
Memang dijadikan angkutan umum ini.
SOP keselamatannya seperti apa, Pak?
Karena berdasarkan data Korlantas, kecelakaan sepeda
Motor ini selalu mendominasi, Pak.
Nah, yang kedua.
Tentang aplikator menjadi.
Badan usaha untuk transportasi umum ya Pak ya.
Nah, ini apakah dari aplikasi juga sudah sepakat?
Mungkin perwakilan dari aplikasi atau Kominfo.
Bisa menjelaskan apakah memang aplikasi ini sepakat?
Dan bagaimana aturan hukumnya, Pak?
Karena kan memang sebelumnya mungkin mereka sebagai aplikasi.
Terus yang kedua untuk akses.
Yang ketiga Pak, akses dashboard kan.
Sebelumnya belum dijelaskan ya Pak.
Ini sudah real time atau belum dari Kominfo.
Nah, ini sekarang kabarnya sudah sampai mana, Pak?
Dan jika memang aplikasi sebagai
Perusahaan angkutan umum ini.
Kuotanya itu yang sudah diajukan oleh.
Teman-teman daerah itu tetap.
Atau justru batal, Pak?
Itu saja Pak, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, Pak.
Cuma sedikit aja, Pak.
Kayaknya kan kalau undang-undang agak lama, Pak.
Untuk sementara sebelum ada undang-undang.
Target apa sih Pak yang mau diambil di
Supaya keamanan, keselamatan itu.
Penumpang maupun driver tetap terjaga.
Ini jago-jago semua, pertanyaannya hebat-hebat.
Dengan motor ya.
Saya pertama kali.
Memberikan penjelasan mengenai taksi.
Dan kita konsisten.
Aplikator itu menjadi.
Dan itu sudah dibahas.
Pak Rudiantara juga sudah setuju.
Nah, sekarang ini tahapannya.
Internal Kementerian Perhubungan.
Dan kita dalam.
Ketemu dengan stakeholder dan juga akan.
Mudah-mudahan itu bisa.
Hal yang perlu saya sampaikan adalah.
Yang diwakili dengan.
Dan beberapa hal itu.
Memang kita tidak ingin.
Ada satu monopoli.
Terhadap Uber ini.
Hak masing-masing untuk melakukan. Tetapi kita selalu ingin Uber, Grab dan Yes.
Dan kita upayakan.
Tidak ada monopoli di sini.
Selanjutnya kita juga ingin sampaikan di sini.
Berkaitan dengan online.
Ya, saya sepakat dengan Mbak Clara.
Yang kita utamakan di sini.
Ojek itu mendapatkan suatu.
Tarif yang memadai.
Dan itu pun pemerintah.
Tidak akan masuk ke dalam.
Perundingan, kita hanya.
Membatasi saja.
Hal-hal yang lain kita akan mengatur.
Aturan-aturan umum yang akan.
Dengan penggunaan helm dan sebagainya.
Pak Semi bisa.
Agar perusahaan itu menjadi.
Perusahaan transportasi, sedangkan.
Perusahaan aplikator itu menjadi.
Pusat transportasi, saya pikir Pak Sami juga.
Sudah punya konsep seperti itu.
terima kasih pak menteri
Terima kasih Pak Menteri. Jadi seperti yang
Katakan Pak Menteri, sambil kita.
Menunggu perubahan yang sedang kita.
Peraturan yang berlaku ada peraturan sekarang.
Ketentuan berat sportnya juga akan dipenuhi.
Sesuai dengan peraturan yang ada saat ini.
Jadi ini mereka saat ini.
Beberapa data memang.
Uber, makanya dari mereka.
Minta waktu lebih karena mereka harus.
Memasukkan data-data yang ada di.
Kedua perusahaan itu.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, terima kasih.
Tarif batas bawah. Jadi.
Dengan tetap berlakunya.
Maka tarif itu.
Untuk taksi. Sedangkan.
Tarif untuk ojek.
Kita tidak ikut.
Dalam menetapkan tarif itu.
Jadi kita berikan kesempatan.
Pengemudi ojek.
Tersebut, kelompok itu.
Hari ini kita tunggu.
Bagaimana Grab dan
Ojek memberikan suatu keputusan.
Dalam hal hari ini.
Belum ada suatu.
Announcement dari keduanya.